Lo gak liat apa? Gue ada di sini.
Kok lu main lewat gitu aja sih?
Kepo banget jadi orang.
Lagian juga bukan urusan lo.
Kali gue mau ke mana.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo jangan sembarangan ya.
Ini itu rumah gue.
Lo harus ingat ini rumah.
Udahlah, mending Neng utamakan sekolah.
Utamakan sekolah dan selamat. Dah.
Jodoh Pakti Bagja Cilaka mah.
Allah yang ngatur.
Kan Abah sendiri yang suka bilang sama Neng.
Yang penting kita pasrah aja sama ketentuan Allah.
Yang penting kita berdoa.
Semoga kita selamat.
Tapi kan kita juga harus berusaha.
Kalau belum terjadi ketentuan eta teh.
Ketika kita diberikan akal sama Allah.
Kita harus pergunakan.
Jangan seperti dia nih.
Udah diberi akal.
Nah, jadi saya.
Dia terlalu pasrah.
Tidak dapat jodoh.
Lihat dong sarding.
Tingali gerak dulu.
Usaha dulu baru dapat.
Entah dapat atau tidak ya nggak.
Nah, jadi ngomongin saya.
Sekarang saya bertanya sama Abah.

apa mau cari jodoh lagi soalnya
Saya tidak membicarakan kalian.
Ya, saya hanya memberikan contoh sama si Neng.
Dan kalau saya memang belum siap kawin.
Karena saya terlalu setia sama kalian.
Dan masih pengen ngurus Neng.
Makasih, Abah.
Bebek gua, Kal.
Kelakuan emak sama santrinya.
Kasian banget sih lo ya.
Kasian, kasian lo yang.
Kasihan mah nggak punya pacar.
Makanya bibir operasi tuh.
Neti takut nggak sama Baon?
Enggak, Kak, tuh kata Meci nggak takut.
Sekarang kita ngomongin masalah kemarin.
Oke lah Boy menang kemarin pas balapan.
Tapi kita semua tahu kan?
Kalau motornya.
Boy itu remnya blong.
Dan gue tegaskan sama kalian semua.
Gue mau ini jadi pembelajaran buat kita.
Kita harus saling menjaga satu sama lain.
Kita ini kan satu klub.
Kita satu tim.
Gue gak mau ini terjadi sama anggota yang lainnya.
Gue gak mau.
Iya sih, cuman.
Gue juga heran kenapa motor gue bisa kayak gitu ya.
Soalnya gue tau banget si Bang Ucok itu pasti udah teliti banget ngecek ngecek motor gue.
Gue juga gak tahu sih kenapa bisa bisa kayak gitu.
Gua ada yang ngerjain motornya Boy nih.
Salah satu dari kita.
Pokoknya gue mau masalah ini cepet kelar.
Gue gak mau ada pengkhianat di antara kita.
Tristan mah santai.
Kok lo telat sih?
Masalahnya Boy kemarin remnya blong.
Kok lo pake telat?
Tadi tuh gue.
Jenguk sepupu gue dulu.
Dia sakit soalnya.
Ya, bilang aja lo kalau emang mau ngindar dari masalah ini.
Lo gak mau ngomongin masalah boy remnya blong kemarin?
Kayaknya Haikal curiga sama gue.
Tapi gue harus tetap sabar.
Sebelum saatnya gue hajar Haikal.
Dia belum tahu.
Seperti apa gue sekarang?
Kok malah diem aja sih?
Lo gak peduli sama masalah ini? Hah?
Lo gak peduli motornya Boy kemarin remnya blong?
Eh, lo kenapa sih ya?
Dan semestinya masalah ini juga itu masalah lo.
Karena lo yang ketua.
Ini bukan masalah ketua.
Tapi ini masalah tanggung jawab semua.
Lo yang ngelakuin semuanya.
Kita kan udah sepakat.
Kalau mau menyelesaikan masalah itu.
Dan gue juga gak suka.
Sesama anggota kita berantem kayak gini.
Lo sebagai ketua klub di sini.
Lo harus bisa menahan emosi lo.
Baru lu bisa kendaliin kita semua.
Yaudah gini aja deh.
Masalah ini biar gue aja yang handle.
Udah, mendingan duduk, duduk, duduk.
Santai ya, duduk.
Gue kan selamat dari balapan itu.
Gak terjadi apa-apa.
Udah selesai kan masalahnya?
Jadi nggak usah diperpanjang lagi.
Dan kalau misalnya ada teman kita yang mau ikut balapan di sirkuit.
Cek motor dia kek.
Atau apa kek.
Karena gue gak mau kita ribut lagi kayak gini.
Ada yang dari Bandung.
Oleh-oleh dong, Mon.
Lu anak orang baru datang.
Oleh-oleh aja lu.
Ya kan gue ngarep ya.
Kanan aja lu baru.
Bawa apaan tuh, Mon?
Peyem, peyem Bandung.
Terima kasih banget nih.
Yang menang nggak?
Alhamdulillah dia juara 4 be.
alhamdulillah dia jual empat beh
Alhamdulillah.
Yang penting mah dia selamat aja.
Aku udah seneng lah.
bapak asli dulu ya
Eh, ntar ambil ya.
Semoga aja papi gak bener-bener marah sama gue.
Semoga aja papi gak marah besar.

Kalau Raya itu udah pulang.
dan menurut aku sih mendingan kita rame rame aja deh

Kita minta maaf sama dia.
Dia.
Dan sekalian aja kita ngucapin.
Soalnya Raya tuh juara 4.

Yaudah deh kalau gitu ntar palingan aku.
Langsung kabarin ke teman-teman aja semuanya ya.
Biar pada datang juga.
Yaudah, kalau gitu kamu bareng aku aja.
Aku juga mau ke sana kok.
Mendingan gue kabarin lewat grup WhatsApp aja kali ya.
Biar semuanya langsung baca.
Jadi gini loh.
Raya kan udah pulang.
Mendingan kita ke rumah dia aja.
Soalnya baru tadi gue ke gap lagi sama emaknya.
Lagian juga lu, Yan.
Masih aja maksa pacaran sama si Mel-Mel.
Itu namanya tantangan cinta.
Jangan kambing aja lo pacarin.
Enggak kok, enggak kok.
Yaudah gini aja deh.
Yang bisa ikut, ikut aja.
Kalau nggak ada yang bisa ikut nggak apa-apa.
Yang penting kan ada perwakilannya.
Dan ketua klub kita kebetulan bisa ikut kan?
Gue ada di sini.
Gue ada di sini.
Kok lo main lewat gitu aja sih?
Kepo banget sih jadi orang.
Lagian juga bukan urusan lo.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo jangan sembarangan ya.
Ini itu rumah gue.
Lo harus ingat ini rumah gue.
Lo di sini cuma numpang.
Jadi lo gak bisa seenak jidat lo.
Keluar, masuk, keluar, masuk dari rumah gue.
Lo mau ke mana?
Lo sadar diri dong.
Ini rumah juga yang beli bokap gue.
Hasil kerja keras bokap gue.
Bukan duit lo kan?